Sebuah kren jatuh menimpa dua rumah warga di Jalan Mawar, Pancoran Mas Depok, Jawa Barat, Jumat pagi 15 Oktober.
Peristiwa berawal ketika PDAM Depok akan merobohkan sebuah menara air yang sudah tidak terpakai dan akan dirobohkan dengan menggunakan mobil krain.
Kren yang tengah mengerjakan pembongkaran tower air di Depok Jaya terjatuh saat sedang mengangkat beban berat.
Kren terguling ke arah kanan dan menimpa rumah warga di sebelahnya.
Selain merusak rumah yang tertimpa, musibah ini membuat 4 warga luka-luka.
Satu di antaranya anak berumur 12 tahun yang mengalami luka berat, sedang belajar daring di rumah.